Dan dia balikin cincin dari mama.
Pertemuan kita tadi menjadi terakhir kalinya aku ketemu kamu, Mas.
Sekarang kamu masih sama dia?
Terus kok bisa sih, Mas? Kamu udah ngelamar orang.
Terus dengan santainya kamu ngelamar aku.
Kat, Kat, kamu tenang dulu ya. Ini semuanya salah paham.
Antara saya dan Bella itu udah gak ada hubungan apa apa lagi. Dan saya udah lama kontekan sama Bella. Bohong.
Kalau kamu udah lama gak kontekan sama Bella.
Kok bisa dia tahu?
Kamu dirawat di rumah sakit.
Aku kan tahu, Mas, dia jenguk kamu malam itu.
Kamu tuh kenapa sih susah banget jujur?
Tinggal jelasin ke aku apa yang sebenarnya terjadi.
Ada apa ini semuanya? Kenapa susah banget sih ngomong?
Dia ke rumah sakit.
Tapi ini nggak sengaja. Tiba-tiba dia muncul ada di rumah sakit.
Udah gak ada hubungan apa apa lagi.
Dan ini udah bertahun-tahun lamanya.
Aku harap aku bisa percaya sama kamu, Mas.
Tapi kayaknya aku nggak bisa deh, Mas.
Aku kira kamu bakal jujur semuanya sama aku.

Percuma juga aku ke sini datang.
Tapi nggak ada hasilnya juga kan?
Ternyata kau bohong terus, Mas.
Atau emang jangan-jangan dari dulu kamu tuh tukang bohong ya, Mas?
Kat, Kat, Kat, tunggu Kat.
Catherine, tunggu Catherine. Catherine.
Tolong, Kat.
Tolong dengerin saya.
Udah bener-bener gue tega sama Bella.
Dan Bella udah ninggalin saya dari 7 tahun yang lalu.
Aku mau, Mas.
Aku mau bisa percaya sama kamu.
Gak mungkin deh, Mas.
Karena dia masih nyimpen foto kalian berdua.
Kamu tahu dari mana?
dan bu elsa bilang
Bilang.
kamu udah gasih dia cincin
Sama dia.
Kamu udah ngasih dia cincin.
Apa yang lebih sedih?
Bu Elsa nganggep aku ngerusak hubungan kalian, Mas.
Itu semua nggak benar.
Saya dan Bella.
Udah selesai dari 7 tahun yang lalu.
Ganggu hubungan orang. Aku bukan perempuan kayak gitu, Mas.
Aku nggak tahu.
Lebih. Catherine.
Kok aku nggak bisa tenang.
Gini sih? Semoga Randy sama Mbak Catherine baikan.
Semoga semuanya tuh beres.
Mbak mau ke mana?
Udah bicara sama
Hubunganku sama Mas Randy sudah selesai.
Tante makasih banyak ya.
Makasih banyak untuk semuanya.
Tante udah baik banget sama aku.
Udah baik juga sama keluarga aku.
Ini bercanda kan, Mbak?
Permisi ya, Tante.
Enggak bener ini.
Ren, kamu kenapa, Ren?
Catherine pergi, Ma.
Tadi mama ketemu Mbak Catherine di bawah, Ren.
Tanpa dengerin penjelasan aku, Ma.
Dan dia balikin cincin dari mama.
Ternyata pertemuan kita tadi menjadi terakhir kalinya aku ketemu kamu, Mas.